Oke, Mbak Ita, ini kan apakah kemudian Pemkot Semarang sudah menyiapkan posko evakuasi?
Jadi tunggu aja, tapi ini seharusnya sih bisa ya, seharusnya sih akan terjadi ya.